Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semuanya.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang saya hormati Wakil Presiden Republik Indonesia,
Bapak Profesor Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Beserta Ibu Wuri Estu Ma'ruf Amin.
Yang saya hormati Ketua, para Wakil Ketua,
Dan para anggota MPR Republik Indonesia.
Yang saya hormati Ketua, para Wakil Ketua,
Dan para anggota DPR Republik Indonesia.
Ketua, para wakil ketua.
Dan para anggota DPD Republik Indonesia.
Yang saya hormati Ketua, para Wakil Ketua.
Dan para anggota lembaga-lembaga negara.
Yang saya hormati Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri,
Presiden Republik Indonesia.
bapak menteri wakil gretel pak cusum mbak
Presiden Republik Indonesia ke-6 yang hadir secara virtual.
Yang saya hormati Bapak Tri Sutrisno dan Bapak Hamzahas.
Yang saya hormati Bapak Muhammad Yusuf Kalla.
Beserta Ibu Mufidah Yusuf Kalla.
Yang saya hormati Bapak Budiono, beserta Ibu Herawati Budiono.
Yang saya hormati Ibu Hajah Sinta Nuriyah Abdurrahman Wahid.
Para duta besar negara-negara sahabat.
Dan para pimpinan perwakilan badan dan organisasi internasional.
Yang saya hormati para menteri Kabinet Kerja,
Serta Panglima TNI dan Kapolri.
Para ketua umum partai politik.
Hadirin, saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Seluruh kursi di ruangan sidang ini terisi penuh.
Tanpa ada satu kursi pun yang kosong.
Sejak 2 minggu yang lalu.
Berbagai lomba dan kerumunan penuh kegembiraan.
Perayaan peringatan Hari Kemerdekaan diadakan.
Menyelimuti suasana bulan kemerdekaan ke-75 tahun Indonesia Merdeka.
Semua yang sudah kita rencanakan tersebut harus berubah total.
Semua ini tidak boleh mengurangi rasa syukur kita.
Dalam memperingati 75 tahun Indonesia merdeka.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Sebanyak 215 negara tanpa terkecuali.
Sedang menghadapi masa sulit di tengah pandemi COVID-19.
Dalam catatan WHO,
Sampai dengan tanggal 13 Agustus kemarin.
Terdapat lebih dari 20,4 juta kasus di seluruh dunia.
Dengan jumlah kematian di dunia sebanyak 744 ribu jiwa.
Termasuk negara negara maju.
Semuanya sedang mengalami kemunduran karena terpapar.
Terpapar COVID.
Krisis perekonomian dunia juga terparah dalam sejarah.
Di kuartal pertama 2020.
Pertumbuhan ekonomi negara kita masih plus 2,97%.
Di kuartal kedua.
Kita telah berada di minus 5,32%.
Ekonomi negara-negara maju bahkan minus belasan.
Persen sampai minus 17 sampai.

Kemunduran banyak negara-negara besar ini.
Bisa menjadi peluang dan momentum bagi kita untuk mengejar ketertinggalan.
Perekonomian semua negara saat ini sedang macet.
Semua negara harus menjalani.
Proses mati komputer sesaat.
Harus melakukan restart.
Harus melakukan rebooting.
Dan semua negara mempunyai kesempatan.
Men-setting ulang semua sistemnya.
Saya menyambut hangat.
Seruan moral penuh kearifan dari para ulama.
Para pemuka agama.
Dan tokoh-tokoh budaya.
Agar menjadikan momentum musibah pandemi ini.
Sebagai sebuah kebangkitan baru.
Sekali lagi, kebangkitan baru.
Untuk melakukan sebuah lompatan besar.
Inilah saatnya kita membenahi diri secara fundamental.
Melakukan transformasi besar.
Menjalankan strategi besar.
Strategi besar di bidang ekonomi.
Hukum, pemerintahan, sosial, kebudayaan.
Termasuk kesehatan dan pendidikan.
Saatnya kita bajak momentum krisis ini.
Untuk melakukan lompatan-lompatan besar.
Pada usia ke-75 tahun ini.
Kita telah menjadi negara upper middle income country.
Dan 25 tahun lagi.
Pada usia seabad Republik Indonesia.
Kita harus mencapai kemajuan yang besar.
Menjadikan Indonesia negara maju.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Kita harus melakukan reformasi fundamental.
Dalam cara bekerja.
Kesiapsiagaan dan kecepatan kita diuji.
Kita harus mengevakuasi warga negara Indonesia.
Dari wilayah pandemi COVID di Tiongkok.
Kita harus menyiapkan rumah sakit.
Rumah isolasi, obat-obatan.
Alat kesehatan dan mendisiplinkan protokol kesehatan.
Semuanya harus dilakukan secara cepat.
Dalam waktu yang sangat singkat.
Ketika krisis kesehatan tersebut.
Berdampak pada perekonomian nasional.
Kita juga harus cepat bergerak.
Memberikan bantuan sosial bagi masyarakat.
Melalui bantuan sembako.
Subsidi dan diskon tarif listrik.
BLT desa, dan subsidi gaji.
Membantu UMKM untuk memperoleh restrukturisasi kredit.
Memperoleh banpres produktif.

Dan membantu pembelian produk-produk mereka.
Membantu tenaga kerja yang menjadi korban PHK.
Antara lain melalui bantuan sosial.
Dan program Kartu Prakerja.
Sesuatu yang tidak mudah.
Sesuatu yang tidak mudah.
Untuk itu semua,
Pemerintah cepat melakukan.
Perubahan rumusan program.
Menyesuaikan program kerja dengan situasi terkini.
Melakukan realokasi anggaran dalam waktu singkat.
Menerbitkan Perpu nomor 1 tahun 2000.
Yang kemudian disetujui oleh DPR.
Menjadi Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2000.
Terima kasih para anggota DPR atas kerja cepatnya.
Mensinergikan BI, OJK, dan LPS.
Dalam rangka juga untuk memulihkan perekonomian nasional.
Krisis ini telah memaksa kita.
Untuk menggeser channel cara kerja kita.
Dari cara-cara normal menjadi cara-cara ekstra normal.
Dari cara-cara kerja.
Biasa menjadi cara-cara kerja luar biasa.
Dari prosedur panjang dan berbelit menjadi smart shortcut.
Dari orientasi prosedur menjadi orientasi hasil.
Pola pikir dan etos kerja kita juga harus berubah.
Fleksibilitas, kecepatan, ketepatan sangat dibutuhkan.
Efisiensi, kolaborasi, dan penggunaan teknologi.
Kedisiplinan nasional dan produktivitas nasional.
Juga harus ditingkatkan.
Jangan sia-siakan pelajaran yang diberikan oleh krisis.
Jangan biarkan krisis membuahkan kemunduran.
Justru momentum krisis ini harus kita bangun.
Ajak untuk melakukan lompatan kemajuan.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Perjuangan untuk menghambat penyebaran COVID-19.
Mengobati yang sakit, dan mencegah kematian.
Sudah luar biasa kita lakukan.
Atas nama rakyat, bangsa, dan negara,
Saya menyampaikan terima kasih dan penghargaan setinggi-tingginya.
Kepada para dokter, perawat,
Serta seluruh petugas di rumah sakit.
Di laboratorium, di klinik-klinik kesehatan.
Dan di rumah isolasi.
Kepada tokoh masyarakat, para relawan,
Awak media, aparat TNI dan Polri.
Para ASN di pusat dan di daerah.
Dengan peristiwa pandemi ini.
Maka reformasi fundamental di sektor kesehatan.
Juga harus kita percepat.
Orientasi pada pencegahan penyakit.
Dan pola hidup sehat harus diutamakan.
Penguatan kapasitas SDM.
Pengembangan rumah sakit dan balai kesehatan.
Serta industri obat dan alat kesehatan.
Ketahanan dan kapasitas pelayanan kesehatan.
Harus kita tingkatkan secara besar-besaran.
Demikian pula halnya dengan ketahanan pangan.
Dengan menjamin kelancaran rantai pasokan makanan.
Dari hulu produksi sampai hilir distribusi.
Ke seluruh wilayah negeri.
Efisiensi produksi pangan.
Peningkatan nilai tambah bagi petani.
Dan metode korporasi petani akan terus ditingkatkan.
Sedang dibangun untuk memperkuat cadangan pangan nasional.
Bukan hanya di hulu.
Tetapi juga bergerak di hilir produk pangan industri.
Bukan lagi menggunakan cara-cara manual.
Dan pemanfaatan kecanggihan digital.
Bukan hanya
Untuk pasar domestik.
Tapi juga untuk pasar internasional.
Saat ini sedang dikembangkan food estate.
Di Provinsi Kalimantan Tengah.
Dan Provinsi Sumatera Utara.
Dan akan dilakukan kemudian di beberapa daerah yang lain.
Yang merupakan sinergi antara pemerintah,
Pelaku swasta dan masyarakat.
Sebagai pemilik lahan.
Maupun sebagai tenaga kerja.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Upaya besar juga telah dan sedang dilakukan.
Dalam membangun kemandirian energi.
Tahun 2019 kita sudah berhasil memproduksi.
Dan menggunakan B-12.
Dan tahun ini kita mulai dengan B30.
Sehingga kita mampu menekan nilai impor minyak kita di tahun 2019.
Pertamina bekerjasama dengan para peneliti.
Telah berhasil menciptakan katalis untuk pembuatan D100.
Yaitu bahan bakar diesel yang 100% dibuat dari minyak kelapa sawit.
Yang sedang uji produksi di dua kilang minyak kita.
Ini akan menyerap minimal 1 juta ton sawit produksi petani.
Untuk kapasitas produksi 20.000 barel per hari.
Bahan mentah yang lain juga terus dilakukan secara besar-besaran.
Batu bara diolah untuk menjadi metanol dan gas.
Beberapa kilang dibangun untuk mengolah minyak mentah menjadi minyak jadi.
Dan sekaligus menjadi penggerak industri petrokimia.
Yang memasok produk industri hilir bernilai tambah tinggi.
Biji nikel telah bisa diolah.
Lembaran baja dan dikembangkan menjadi bahan utama untuk baterai litium.
Hal ini akan memperbaiki defisit transaksi berjalan kita.
Meningkatkan peluang kerja.
Dan mulai mengurangi dominasi energi fosil.
Hal ini akan membuat posisi Indonesia menjadi sangat strategis.
Dalam pengembangan.
akan memperbaiki batu asil batu
Lithium.
Mobil listrik dunia dan produsen teknologi di masa depan.
Prinsip yang sama juga kita gunakan dalam membangun kawasan kawasan industri lainnya.
Termasuk pembangunan super koridor ekonomi pantai utara Jawa.
Kawasan industri Batang.
Serta Subang Majalengka.
Sedang dikembangkan dalam waktu singkat.
Untuk mampu mengundang investasi berkualitas yang bersinergi dengan UMKM kita.
Yang memberikan nilai tambah signifikan untuk perekonomian nasional.
Serta menyerap tenaga kerja dalam jumlah besar.
Kawasan industri serupa juga akan dibangun di berbagai daerah di seluruh Indonesia.
Yang selalu bersinergi dengan kewirausahaan masyarakat dan UMKM.
Untuk menyediakan kesempatan kerja bagi generasi muda yang belum bekerja.
Dan meningkatkan pemerataan pembangunan di seluruh pelosok negeri.
Oleh karena itu, ekosistem nasional yang kondusif bagi perluasan kesempatan kerja yang berkualitas harus kita bangun.
Penataan regulasi harus kita lakukan.
Regulasi yang tumpang tindih, yang merumitkan, yang menjebak semua pihak dalam resiko harus kita sudahi.
Semua ini kita dedikasikan untuk perekonomian nasional yang adil.
Untuk kepentingan yang sudah bekerja, untuk kepentingan yang sedang mencari kerja.
Untuk mengentaskan kemiskinan dengan menyediakan kesempatan kerja yang berkualitas seluas-luasnya.
Kita ingin semua harus bekerja, kita ingin semua sejahtera.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Ekosistem nasional yang produktif dan inovatif tidak mungkin tumbuh tanpa ekosistem hukum.
Politik, kebudayaan, dan pendidikan yang kondusif.
Fleksibilitas yang tinggi dan birokrasi yang sederhana tidak bisa dipertukarkan dengan kepastian hukum, anti korupsi, dan demokrasi.
Semua kebijakan harus mengedepankan ramah lingkungan dan perlindungan HAM.
Kecepatan dan ketepatan tidak bisa dipertukarkan dengan kecerobohan dan kesewenang-wenangan.
Pemerintah tidak pernah main-main dengan upaya pemberantasan korupsi.
Upaya pencegahan harus ditingkatkan melalui tata kelola yang sederhana, transparan, dan efisien.
Dan hukum harus ditegakkan tanpa pandang bulu.
Penegakan nilai-nilai demokrasi juga tidak bisa ditawar.
Demokrasi harus tetap berjalan dengan baik tanpa mengganggu kecepatan kerja dan kepastian hukum, serta budaya adiluhung bangsa Indonesia.
Agenda Pilkada 2020 harus tetap berjalan dengan disiplin tinggi dalam menjalankan protokol kesehatan.
Nilai-nilai luhur Pancasila, Negara Kesatuan Republik Indonesia, persatuan dan kesatuan nasional tidak bisa dipertukarkan dengan apa pun juga.
kita tidak bisa menggabungkan kekejangan dan kekejangan dengan kekejangan yang berbeda

Sistem pendidikan nasional harus mengedepankan nilai-nilai ketuhanan yang berkarakter kuat dan berakhlak mulia serta unggul dalam inovasi dan teknologi.
Saya ingin semua platform teknologi harus mendukung transformasi kemajuan bangsa.
Peran media digital yang saat ini sangat besar harus diarahkan untuk membangun.
Nilai-nilai kemanusiaan dan kebangsaan semestinya.
Perilaku media tidak dikendalikan untuk mendukung.
Berulang klik dan menumpuk.

Dipertukarkan dengan kemajuan ekonomi.
Bahkan kemajuan ekonomi jelas membutuhkan semangat kebangsaan yang kuat.
Kita harus bangga terhadap produk Indonesia.
Kita harus membeli produk dalam negeri.
Kemajuan Indonesia harus berakar kuat pada ideologi Pancasila dan budaya bangsa.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air, hadirin sekalian yang berbahagia.
Tujuan besar tersebut hanya bisa dicapai melalui kerjasama seluruh komponen bangsa dengan gotong royong.
Saling membantu dan saling mengingatkan dalam kebaikan dan tujuan yang mulia.
Demokrasi memang menjamin kebebasan.
Namun kebebasan yang menghasilkan.
Hargai hak orang lain.
Jangan ada yang merasa paling benar sendiri dan yang lain dipersalahkan.
Jangan ada yang merasa paling agamis sendiri.
Jangan ada yang merasa paling Pancasilais sendiri.
Semua yang merasa paling benar dan memaksakan kehendak.
Itu hal yang biasanya tidak benar.
Kita beruntung bahwa mayoritas rakyat Indonesia dari Sabang sampai Merauke.
Dari Miangas sampai Pulau Rote.
Menjunjung tinggi kebersamaan dan persatuan.
Penuh toleransi dan saling peduli.
Sehingga masa-masa sulit sekarang ini bisa kita lalui dan kita tangani secara baik.
Kita beruntung dan berterima kasih atas dukungan dan
Kerja cepat dari pimpinan dan anggota lembaga-lembaga negara.
Yang melakukan langkah-langkah extraordinary.
Dalam mendukung penanganan krisis dan membajak momentum krisis.
Untuk menjalankan strategi-strategi besar bangsa.
MPR dengan cepat membuat payung program baru MPR Peduli COVID-19.
Serta terus melakukan sosialisasi dan aktualisasi.
Pancasila serta pengkajian sistem ketatanegaraan dan konstitusi kita.
DPR langsung membahas dan kemudian menyetujui dan mengesahkan.
Perpu nomor 1 tahun 2020 menjadi undang-undang.
Untuk memberikan payung hukum dalam mengatasi krisis kesehatan dan perekonomian.
Perpu nomor 2 tahun 2020 menjadi undang-undang.
Untuk melandasi penundaan pemungutan suara pemilu pemilihan kepala daerah.
Agenda-agenda legislasi yang lain juga tetap berjalan efektif.
Antara lain pembahasan RUU Pertambangan Mineral dan Batubara.
Dan RUU Kebijakan Keuangan Negara dan Stabilitas Sistem Keuangan.
Untuk penanganan pandemi COVID.
respon cepat dan berjalan
Cepat juga dilakukan oleh DPD terhadap permasalahan mendesak yang dihadapi oleh daerah.
Mulai dari pemberdayaan ekonomi rakyat melalui BUMDes.
Peningkatan daya saing daerah, dan dukungan penerapan protokol kesehatan.
Dengan menyiapkan 9 RUU usul inisiatif DPD.
Dan beberapa agenda lain sesuai bidang tugas DPD.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Di tengah berbagai kesulitan teknis selama pandemi,
BPK secara cepat dan cermat telah memeriksa dan menyampaikan 1.180 laporan hasil pemeriksaan 2019.
Memberikan 36 ribu rekomendasi kepada pemerintah.
Dan memerintahkan penyetoran ke kas negara senilai

Tugas internal yang berat tersebut tidak mengganggu agenda BPK.
Untuk melanjutkan perannya sebagai pemeriksa eksternal pada badan-badan internasional.
Serta keanggotaannya pada Independent Audit Advisory Committee di bawah PBB.
Demikian pula halnya dengan Mahkamah Agung yang menjamin kecepatan pelayanan.
Persidangan di era pandemi.
Penyediaan layanan persidangan virtual dengan menggunakan aplikasi e-court dan e-litigasi.
Telah mempercepat persidangan di luar persidangan terbuka dan tatap muka.
Guna terus memperluas akses bagi para pencari keadilan.
Ma terus menambah layanan pos bantuan hukum dan memodernisasi manajemen perkara.
Melalui layanan pengadilan elektronik.
Hal ini membuat MA berhasil memangkas tunggakan sisa perkara secara signifikan.
Keberhasilan MA tersebut juga berkat dukungan dari Komisi Yudisial secara kewenangannya.
Sesuai dengan kewenangannya.
Dan calon hakim ad hoc hubungan industrial tetap berjalan lancar.
Demikian pula halnya dengan pelaksanaan.
Pelaksanaan program peningkatan kapasitas hakim.
Pemantauan persidangan, investigasi, dan advokasi hakim.
Sepanjang tahun 2019 hingga Juni.
Ky telah menangani 1.584 laporan masyarakat.
Dan merekomendasikan 225 penjatuhan sanksi.
Kecepatan dan kecermatan Mahkamah Konstitusi.
Juga sangat patut kita apresiasi.
MK juga terus memperbaiki tata kelola.
Dan meningkatkan pemanfaatan layanan elektronik.
Guna melayani masyarakat dalam mencari keadilan.
MK telah berhasil mempercepat jangka waktu penyelesaian.
Perkara pengujian undang-undang.
Dari waktu penyelesaian 101 hari kerja per perkara di 2019.

59 hari kerja per perkara.
Sepanjang tahun 2019 hingga awal 2020.
MK telah menyelesaikan 122 perkara pengujian undang-undang.
Pada saat yang sama,
Perluasan kerjasama di dalam maupun di luar negeri pun.
MK aktif menginisiasi dan mengkoordinir.
Berbagai kegiatan di tingkat
Regional maupun di tingkat global.
Agar sistem hukum kita dijadikan rujukan.
Bagi negara-negara demokrasi di berbagai penjuru dunia.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Masih banyak langkah-langkah besar yang harus kita lakukan.
Masih tersedia waktu 25 tahun lagi bagi kita.
Untuk menyiapkan seabad Indonesia merdeka.
Untuk membangun Indonesia yang kita cita-citakan.
Target kita saat ini bukan hanya lepas dari pandemi.
Bukan hanya keluar dari krisis.
Langkah kita adalah melakukan lompatan besar.
Memanfaatkan momentum krisis yang saat ini sedang terjadi.
Krisis memberikan momentum bagi kita untuk mengejar ketertinggalan.
Untuk melakukan lompatan transformasi besar.
Dengan melaksanakan strategi besar.
Mari kita pecahkan masalah fundamental yang kita hadapi.
Kita lakukan lompatan besar untuk kemajuan yang signifikan.
Kita harus bajak momentum krisis ini.
Kita harus serentak dan serempak memanfaatkan momentum ini.
Menjadikan Indonesia setara dengan negara-negara maju.
Menjadikan Indonesia maju yang kita cita-citakan.
Dirgahayu Republik Indonesia.
Dirgahayu Negeri Pancasila.